Sejumlah pasal dalam rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP.
Menuai polemik di kalangan pers karena dianggap sebagai kemunduran era demokrasi.
Sorotan terhadap RKUHP pun kian meluas karena dinilai mempersempit.
Ruang gerak insan pers dalam berekspresi dan berpotensi mengkriminalisasi jurnalis.
Peran media sebagai pilar keempat demokrasi dengan fungsi kontrol terhadap jalannya roda pemerintahan.
Kembali menemukan jalan terjalnya.
Kali ini rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP.
Menjadi ancaman besar bagi insan pers karena beberapa pasal dinilai subjektif.
Dan disebut sebagai pasal karet yang multi interpretasi.
Setidaknya LBH Pers bersama dengan Aliansi Jurnalis Independen.
Merangkum adanya 11 pasal dalam RKUHP yang berpotensi mengancam kebebasan pers.
Mulai dari pasal penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden.
Penghinaan terhadap pengadilan, hingga pencemaran nama baik.
seluruh rancangan ini berdiri dari pasal penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden
Seluruh tindakan tersebut memiliki ancaman pidananya masing-masing.
Mulai dari 6 bulan hingga 4,5 tahun.
Direktur LBH Pers Ade Wahyudin menyebutkan.
Keberadaan pasal-pasal karet tersebut berpotensi memunculkan.
Abuse of power atau penyalahgunaan kekuasaan oleh pihak yang dirugikan.
Karena pemberitaan produk jurnalistik.
Sekitar ada tiga kategori gitu ya, yang kemungkinan akan berpotensi melanggar kebebasan pers.
Pertama terkait pasal-pasal penghinaan.
Baik itu penghinaan umum, penghinaan orang mati.
Sampai pada penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden.
Kenapa kemudian penghinaan presiden ini dianggap dapat berpotensi melanggar?
Kita bisa lihat konteks yang belum lama terjadi.
Misalkan dengan cover majalah Tempo misalkan.
Banyak perdebatan bahwa yang dibuat oleh Tempo adalah kritik.
Ada juga yang ini penghinaan simbol negara.
Nanti perdebatan akan seperti itu.
Ini yang dianggap sebagai multitafsir dari.
Pasal karet itu, pasal penghinaan.
Yang terkait dengan peliputan di persidangan.
Peliputan terkait dengan pengadilan.
Kenapa kemudian ini dianggap berpotensi?
Karena dalam pasal itu sangat jelas jurnalis gitu ya dilarang untuk merekam.
Menyiarkan secara langsung gitu ya.
Ataupun menyampaikan dari isi persidangan itu.
Dalam konteks ini, larangan merekam saja ini sudah bertentangan dengan undang-undang.

Abdul Manan pun menyoroti indeks kebebasan pers di Indonesia.
Yang dikhawatirkan akan kembali menurun jika RKUHP ini disahkan oleh DPR.
Draft RKUHP dinilai sebagai bentuk kemunduran demokrasi.
Karena pasal-pasal pemidanaan tidak dikurangi namun ditambahkan oleh DPR.
Jadi kalau yang pasal pencemaran nama baik kan masih dipertahankan di KUHP yang sekarang ini.
Dan malah ditambah dengan pasal-pasal baru.
Jadi sudah pasti ini akan membuat penilaian kita dari aspek hukum itu akan makin turun.
Dan otomatis itu akan membuat peringkat kita setidaknya di RSF misalnya.
Pasti akan potensial turun, walaupun bisa saja tidak turun kalau kondisi negara lain jauh lebih buruk misalnya.
Tapi kalau berjalan linear seperti ini, saya kira indeks kita di tahun depan kemungkinan akan turun.
Bukannya mengurangi produk hukum yang mengekang kebebasan pers.
Namun potensi ancaman kebebasan pers tersebut ditepis oleh anggota Komisi 3 DPR fraksi P3, Arsul Sani.
Ia memastikan pasal dalam draft RKUHP tersebut tak akan disalahgunakan pemerintah.
Karena pers dianggap memiliki kemampuan yang baik dalam membedakan mana kritik dan mana penghinaan.
Di RKUHP yang akan datang itu kita ubah jadi delik aduan.
Artinya, orang menghina presiden itu baru bisa dituntut kalau presidennya mengadukan.
Bedanya adalah di situ bahwa presiden boleh cukup mengadukan dengan surat dengan menunjuk kuasa hukumnya.
Kalau presidennya senyum-senyum, Pak Jokowi itu kan senyum-senyum, biasa bilang bahkan oh, saya udah biasa dihina dan segala macam.
Polisi tidak bisa bertindak, di situ bedanya.
Lalai misalnya dalam soal karhutla.
Ya itu tidak menghina.
Tapi kalau misalnya goblok-gobloki presiden, bodoh-bodohin presiden, terus apa, kerbau dituntun, ditulisi kayak zaman Pak SBY.
Ya memang tidak pantas menurut saya ekspresi-ekspresi yang seperti itu.
Ini sesuatu yang dengan mudah bisa kita bedakan kok.
Jumat 20 September yang lalu, Presiden Joko Widodo telah meminta DPR untuk menunda pengesahan
yang semulanya akan dihina
Yang semulanya akan diketok pada rapat paripurna 24 September 2019.
Lantaran banyak pasal yang masih menuai polemik di masyarakat.
Proses RKUHP perlu menjadi perhatian bagi masyarakat luas.
Karena menjadi tolak ukur kebebasan pers di Indonesia.
Ausirion Dholu, Robi Bahtiar, Jakarta.